Oke, rekonsiliasi politik ini menjadi isu yang coba digelorakan dan diusahakan berbagai pihak.
Agar bisa terjadi? Bagaimana kemungkinan-kemungkinan menuju rekonsiliasi politik?
Yang kita impi-impikan atau kita damba-dambakan sudah sejak lama.
Karena sudah lama sekali terjadi bukan konflik, pertarungan politik yang sangat tajam.
Berikut ulasan dari dua analis politik, Ais Hikam dan Henry Satrio.
Kalau kita lihat ini kan sampai titik ada namanya rekonsiliasi damai di level elit, di level bawah.
Kan harus ada prakondisinya gitu. Kita bicara prakondisi dulu.
Dari perspektif Anda satu minggu, 2 minggu terakhir, prakondisinya menuju ke sana.
Atau justru membuat kita putar balik makin jauh ini persimpangannya? Gimana, Prof?
Saya mau optimis saja, Mas, bahwa bukan karena. Sesuai ke kepribadian Anda ya.
Bukan karena memang proses itu berjalan dan dirancang demikian.
Baik sehingga kemudian akan terjadi rekonsiliasi yang ideal.
Tetapi karena keniscayaan mengharuskan adanya rekonsiliasi.
Keniscayaan. Jadi tanpa atau ada usaha dari elit untuk rekonsiliasi, alam akan membuat itu. Kalau tidak ada usaha,
Kalau tidak ada usaha dia mungkin akan lama.
Tetapi karena sekarang juga sudah mulai diusahakan, bahkan yang paling menarik itu.
Inisiatif dari Pak Jokowi itu luar biasa.
Jadi ini.
Ini akan mempercepat, tetapi mau tidak mau akan terjadi juga.
Karena apa? Yang menjadi pertaruhan kalau tidak ada rekonsiliasi itu.
Maka adalah republik kita ini akan mengalami gangguan terus.
Nah, yang saya maksudkan rekonsiliasi itu jangan salah ya. Mungkin orang berbeda-beda dengan konsep ini.
Rekonsiliasi versi Anda gimana, Prof?
Rekonsiliasi itu ada dua, sebagai proses dan sebagai goal.
Kalau sebagai proses itu satu proses sedang menuju kepada satu relasi yang.
Lebih baik, ya, lebih balance.
Tetapi kalau goal, goalnya itu tentu harus spesifik.
Yang diinginkan apa?
Nah, karena Mas Budi bicara tentang rekonsiliasi politik, maka goalnya harus politik.
Dan dalam hal ini yang paling penting adalah bagaimana agar supaya institusi institusi politik itu bekerja lagi dengan baik.
Karena kalau tidak, maka apa yang kita capai sampai 20 tahun yang sudah kita alami ini akan crumbling atau bahkan destroy.
Institusi politik yang mudah-mudahan bekerja dengan baik itu apa saja?
Yang paling clear adalah hasil pemilu. Dan yang mana yang
Kerusakan yang mana kerusakan yang
Yang paling clear itu hasil pemilu, yaitu pileg, yaitu elektoral politik, yaitu parlemen.
Bayangkan Mas, kalau ini tidak terjadi rekonsiliasi dalam pengertian yang saya gunakan tadi, maka apakah akan ada yang namanya parlemen yang sehat?
Kalau dilihat yang kejadian sekarang itu rekonsiliasinya yang tadi Mas Budi sampaikan.
Yang kita butuhkan tuh sekarang rekonsiliasi hati.
Bisa dipakai di kampus nanti.
Maksud saya rekonsiliasi hati itu adalah pada saat masing masing pihak saling menghormati, menghargai, dan yang paling penting menahan diri.
Kan para pendiri bangsa ini sudah mewariskan sebuah teknologi yang paling canggih untuk digunakan oleh penerusnya saat ini dalam menyelesaikan berbagai permasalahan bangsa.
Namanya musyawarah untuk mufakat.
Itu kan teknologi yang canggih banget tuh.
Gak ada tuh di negara negara lain yang melaksanakan demokrasi, semuanya diselesaikan oleh voting.
Nah, kenapa saya katakan menahan diri?
Karena selama ini yang terjadi adalah seperti unjuk gigi, bukan saling menahan diri.
Contoh misalnya, saling lapor. Ada yang ngomong A, oh ini ujaran kebencian, lapor.
Ngomong B, oh ini jangan-jangan makar nih, lapor.
Maksud saya menahan diri.
Dengan mengutamakan musyawarah untuk mufakat itu kan lebih baik.
Mestinya sebelum lapor-lapor itu ada proses.
Maksudnya menahan diri aparat kepolisian juga jangan terlalu reaktif gitu untuk menangkapi orang-orang.
Karena memang teorinya kan kalau dalam sebuah negara bisa melaksanakan demokrasi dengan baik bila tercapai tiga hal.
Yang pertama adalah hukum yang tidak tebang pilih, ekonomi yang merata, dan kedewasaan berpolitik.
Layar Demokrasi masih akan kembali usai jeda, tetap di CNN Indonesia.